Ribuan siswa dan guru di Indonesia mendapatkan beasiswa sebagai langkah nyata.
Untuk memberikan akses pendidikan kepada putra-putri Indonesia.
Beasiswa ini diberikan untuk siswa-siswi berprestasi yang kurang mampu.
Sedangkan untuk guru akan mendapatkan pelatihan berupa perencanaan kurikulum.
Strategi pembelajaran, serta pemanfaatan teknologi.
Persada Scholarship merupakan beasiswa yang diberikan untuk siswa-siswi berprestasi.
Yang kurang mampu dan guru berprestasi.
Program yang diselenggarakan sejak Juni 2018 hingga Juni 2019 ini.
Merupakan wujud kepedulian terhadap peningkatan kualitas pendidikan.
Dalam konferensi pers yang dilakukan di Galeri Indonesia Kaya,
Juga menghadirkan talk show yang diisi oleh siswa dan guru terbaik yang menerima beasiswa.
Beasiswa yang diberikan untuk guru diberi nama Indonesia Teaching Fellowship.
Para guru akan mendapatkan pelatihan.
Berupa perencanaan kurikulum, strategi pembelajaran,
Pemanfaatan teknologi dalam pendidikan, serta pelatihan lainnya.
Tapi ternyata kami bersama dengan Adaro Foundation dan Persada Capital.
Itu juga mengadakan banyak aktivitas non komersial seperti ini.
Contohnya tadi mungkin terutama yang guru ya.
Karena guru itu pelatihan guru yang diadakan lewat mobile secara jarak jauh.
Pertama kali diadakan di Indonesia.
Kerjasama yang dilakukan oleh Ruangguru, Persada Capital Investama, dan Adaro Foundation.
Merupakan langkah nyata untuk memberikan akses pendidikan kepada putra-putri Indonesia.
Karena kita visinya sama, semangatnya sama, passionnya sama, bergulirnya cepat sekali.
Jadi begitu kita commit untuk berkolaborasi.
Program itu langsung terlaksana.
Laksanakan real.
Beasiswa Persada Scholarship juga diharapkan dapat memutus rantai kemiskinan di Indonesia.
Serta meningkatkan kualitas pendidikan yang dapat menjangkau seluruh lapisan masyarakat.
Melalui pemanfaatan teknologi.
Ratih Aulia, Andi Angga, Jakarta.